Bergeser ke informasi lain, di mana hingga Minggu sore pemeriksaan terkait kasus dugaan prostitusi online yang melibatkan artis ibu kota telah selesai dilakukan oleh tim Cybercrime Polda Jatim.
Usai diperiksa selama kurang lebih 1 kali 24 jam, artis Vanessa Angel memberikan keterangan singkat terkait statusnya sebagai saksi dalam kasus dugaan prostitusi online ini.
Saya Vanessa Angel meminta maaf atas kegaduhan yang telah terjadi, atas segala opini dan asumsi yang telah terbentuk di masyarakat maupun di media sosial.
Saya menyadari bahwa kesalahan dan kekhilafan yang saya lakukan telah merugikan banyak orang.
Saya berterima kasih kepada pihak kepolisian yang telah membantu saya dan memperlakukan saya dengan baik selama ini dan selama menjalani pemeriksaan sebagai saksi korban.
Ke depan saya akan mengikuti prosedur pemeriksaan yang telah ditetapkan oleh pihak kepolisian. Terima kasih.